Ya, Dahniar, sampai saat ini belum ada keterangan resmi dari Polrestabes Medan maupun dari Polda Sumatera Utara.
Begitu juga hingga saat ini awak media belum diizinkan masuk ke dalam lokasi Mapolrestabes Medan.
Sehingga kita masih berada di depan pintu gerbang serta di Jalan Haji Muhammad Said.
Di mana tadi pukul 8.45 menit diduga terjadi aksi bom bunuh diri yang dilakukan oleh seorang pria.
Yang pelaku hingga saat ini dikabarkan meninggal dunia dengan kondisi bagian tubuhnya mengalami kerusakan akibat meledakkan diri.
Kemudian pada saat peristiwa itu terjadi, informasi sementara yang kami peroleh bahwa ada 4 orang yang terluka akibat peristiwa ini.
Yaitu Kepala Seksi Propam Polrestabes Medan, menderita luka di bagian tangan.
Kemudian ada pegawai di kantor Mapolrestabes Medan ini ada luka di bagian wajah.
Kemudian anggota Propam juga mengalami luka.
Serta seorang lagi adalah petugas di bagian piket bagian operasi Polrestabes Medan.
Jadi 4 orang ada menderita luka dari peristiwa ini, sedangkan pelaku sendiri meninggal dunia setelah melakukan aksinya.
Dari informasi sementara yang kita peroleh juga, pelaku dikabarkan sudah masuk ke Mapolrestabes Medan pukul 8 pagi.
Kemudian masuk dari bagian pintu utama, kemudian masuk ke dalam.
Lokasi itu berada dekat dengan kantor bagian operasional Mapoltabes Medan.
Yang juga berdekatan dengan pengurusan SKCK di bagian Intelkam.
Kemudian lokasi itu juga menjadi lapangan upacara sekaligus tempat parkir.
Yang digunakan oleh personil maupun masyarakat yang ingin mendapatkan pelayanan di Polrestabes Medan ini.
Hingga saat ini kita belum mengetahui lebih lanjut seperti apa sebenarnya motif pelaku.
Serta dari kelompok mana pelaku ini.
Yang kami lihat adalah petugas sedang melakukan olah tempat kejadian.
Gabungan dari Laboratorium Forensik Mabes Polri Cabang Medan dengan Inafis.
Dilakukan pemeriksaan dan olah TKP dari bagian dalam, kemudian hingga ke bagian luar.
Tempat di mana diduga pelaku memarkirkan kendaraannya.
Kemudian bergerak menuju lokasi tempat dia melakukan aksi pukul 8.
8.45 tadi.
Sampai saat ini upaya-upaya pemeriksaan dan penyelidikan masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Kita masih menunggu keterangan resmi dari Poltabes Medan maupun dari Polda Sumatera Utara.
Seputar apa sebenarnya yang terjadi dan kemudian dilakukan oleh kelompok atau pelaku yang mana.
Demikian, Daniar.